Jadi tidak ada satu hal yang perlu dibikin gaduh ya dan disalah persepsikan.
Saya ngambil dari situ, dari beberapa sudut saya ngambil gambar dari atas.